Lebih membela orang ini.
Ketimbang istri dari ustadz yang selama ini.
Udah ngajarin kita tentang agama begitu.
Ya gua cuma kagak suka aja.
Orang kecil macam Kardun diperlakukan tidak adil.
Jadi perlakuan Bang Kardun menghina Umi Maryam di depan umum tadi itu.
Pak Haji Muhyiddin anggap itu adil.
Itu sebuah keadilan.
Coba Pak Haji sebutin. Wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Para warga sekalian.
Musyawarah kita kali ini akan membahas.
Mengenai pengaduan yang disampaikan oleh para warga dan juga keluarga Umi Maryam.
Karena mereka merasa terganggu.
Yang ditimbulkan oleh keluarga Pak Kardun.
Saya menolak dan kagak terima atas tuduhan itu, Pak RW.
Dia sengaja menuduh saya itu.
Karena dia iri.
Ngelihat saya sama keluarga saya hidup secara harmonis.
Ya, sebagai perempuan.
Umi Mariam kan lagi ditinggal.
Jadi wajar dia merasa kesepian.
Dan dia sengaja.
Ngeluarin isu itu.
Karena apa, Pak RW?
Ini maaf maaf kata nih.
Karena dulu saya pernah menolak.
Waktu dia nawarin dirinya sama saya.
Ya, saya terus terang aja.
Kalau misalnya diajak berzina.
Apalagi orang itu suaminya.
Lagi pergi ke umroh.
Ayah nggak terima.
Ini sama aja.
Memutarbalikan fakta.
Pak Kardun itu bohong.
Justru Pak Kardun coba menggoda saya.
Ah, dia bohong, Pak RW.
Pak Kardun yang bohong.
Pak Haji, Pak Kardun yang bohong.
Berapa kali Bang Kardun datang ke rumah Aye kan?
Ngaku, Bang Kardun.
Saya kagak pernah.
Gak pernah Pak RW. Ngapain juga? Dah, nggak janji deh ya.
Karena Bang Kardun udah jelas tahu pintu rumah ayah itu tertutup.
Untuk orang seperti Bang Kardun, ayah nggak sudi dibilang seperti ini, Bang Kardun.
Ini fitnah. Pak Kardun itu jangan bohong.
Pak RW, maaf maaf kata ini. Perempuan ini pandai bersilat lidah.
Ah, ngomongnya doang nih, mukanya doang ditutup pakai jilbab.
Wih, dia kagak pantas dipanggil Bu Ustazah.
Pak Kardun, jaga omongan Bapak.
Omongan Bang Kardun bisa saya jadikan aduan ke pengadilan.
Anak kecil apa taunya sih lo.
Gertak sambal lo.
Gua kagak takut. Mau apa lu?
Jangan menghina Umi Maryam seperti itu ya.
Apa Pak Haji Sulam suka sama dia?
Dan takut kartunya saya buka waktu Pak Sulam ngerayu Umi Mariam. Ya.
Melakukan pencemaran nama baik atas nama saya dan atas istri ustadz saya.
Saya menghormati beliau seperti saya menghormati orang tua saya.
Ya, kalau Pak Kardun tidak segera mencabut laporan yang mengandung hinaan itu.
Saya sebagai ketua pengurus masjid, kami akan segera menyusun tim pembela.
Untuk menuntut Anda ke kepolisian.
Jangan sebut-sebut pengurus masjid.
Saya juga pengurus masjid.
Saya juga sebagai bendahara masjid punya hak veto untuk menolak rencana Pak Sultoni.
Menolak siapa pun yang merasa pengurus masjid jika ingin membawa Pak Kardun ke pengadilan.
Bah, udah dong, Bah.
Abah jangan ikut ikutan masalah ini.
Nanti kalau Abah salah bertindak, itu bisa.

Jangan mentang-mentang Kardun ini keluarga miskin.
Terus saudara main tuntut begitu saja.
Itu namanya jolim.
Pak Haji Muhyiddin yang terhormat, Pak Kardun sudah menghina istri Ustadz Jakaria.
Apa kita tidak mau tinggal diam saja?
Jika Bang Kardun nggak mau menarik omongannya.
Maka jalan satu-satunya adalah jalur hukum, yaitu pengadilan.
Sulam, gua ingetin ya.
Lu jangan mentang-mentang udah kaya.
Mau main tuntut orang seenaknya aja.
Kalau misal kata si Kardun masuk penjara atau ditahan polisi.
Lu mau kasih makan keluarganya?
Jadi Pak Haji Muhyiddin lebih membela orang ini.
Ketimbang istri dari ustadz yang selama ini udah ngajarin kita tentang agama begitu.
Ya gua cuma kagak suka aja orang kecil macam Kardun diperlakukan tidak adil.
Jadi perlakuan Bang Kardun menghina Umi Maryam di depan umum tadi itu.
Pak Haji Muhyiddin anggap itu adil.
Itu sebuah keadilan.
Coba Pak Haji sebutin di mana adilnya?
Biar semua kita pada tahu nih.
Apa sih yang adil menurut Pak Haji Muhyiddin di otaknya itu apa?
Siting kali ya dia cara berpikirnya.
Makin aneh aja dia.
Orang udah jelas aja dibela.
Apa sih maunya dia tuh?
Kok jadi gua ini musuhin?
Gua cuma membela orang kecil.
Sulam. Umi Mariam juga orang kecil, Pak Haji.
Dia sama-sama ngontrak sama tuh, sama Bang Kardun.
Gua tahu sulap.
Apa Pak Haji Muhyiddin pernah tahu?
Atau pernah merasakan.
Atau seenggak-enggaknya pernah ngebayangin nggak?
Bagaimana keluarganya Umi Maryam nih diganggu oleh kebisingan yang ditimbulkan oleh Bang Kardun nih.
Tuh, lihat tuh.
Sengaja tuh mau ngejelekin Haja Mariam sama Haji Sulam tuh.
Gangguin Atika juga tuh.
Udah, perkarain aja ke pengadilan nih.
Biar barongsai ini kapok nih.
Dia nggak cuma godain Umi Maryam.
Tapi ya yang Atike juga.
Nih si bando tua nih bawa aja langsung ke kantor polisi berikut sama Haji Muhyiddin tuh.
Dia juga suka godain anak gue, si Atika.
Kalau Pak Haji Muhyiddin mau belain Kardun.
Sekalian aja ntar di pengadilan.
Biar ikut juga diadilin dan masuk penjara.
Kenapa mesti gue yang dibui?
Karena Pak Haji Muhyiddin sudah sekongkol dengan Kardun.
Untuk menjolimi Hajah Mariam.
Masa abang lupa?
Barongsai atu nih.
Pengen ngedukung si Kardun.
Mau dibongkar atau ngaku?
Ini suasana udah kagak kondusif.
Mendingan kita kabur aja.
Tapi pan lu tahu sendiri.
Bisa-bisa malah kita juga kebawa bawa.
Saya minta semuanya tenang.
Para warga, saya minta semuanya tenang.
Saya minta semuanya tenang.
Kalau semuanya ribut.
Kapan selesainya sidang ini?
Kalau bisa sidangnya ditunda dulu deh.
Benar, Pak RW.
Sidang sebaiknya ditunda saja.
Suasana sudah tidak kondusif.
Yang ada malah nanti ribut sendiri nih.
Karena pada egois semuanya.
Tapi sebelumnya saya minta.
Untuk keluarga Pak Kardun.
Dan juga keluarga.
saya berharap untuk mereka
Kalau ternyata masih ada perselisihan.
Nanti kita akan adakan musyawarah.
Untuk tahap yang kedua.
Ya.
Tenang aja Pak Haji deh.
Ya begitu dong harus.
Iya, kita kan udah CS-an.
Antara bos sama anak buah.
Kalau kata orang-orang, ya udah kayak saudara dah, ya kan?
Iya dong. Lu kan udah gua belain tadi.
Tenang aja. Tenang aja, Pak Ji.
Saya dorongin biar kata berat.
Umi harus yakin.
Bahwa kebenaran yang coba dilencengkan.
Pasti akan menghasilkan kebenaran juga.
Dan yang salah.
Dicoba untuk dibenarkan.
Pasti hasilnya juga akan kesalahan.
Allah Maha Tahu, Mi.
Tapi hati ayah benar-benar.
Hati ayah benar-benar gak terima difitnah seperti ini, Pak Haji.
Hati ayah sakit.
Sakit, Pak Haji.
Tenang aja Umi Mariam.
Kalau abang ayang menjolimi.
Urusan warisan aja belum beres, ngurusin orang lain.